Ya, tadi kita kasih informasi sedikit pengantar mengenai Papua.
Informasi ini kan masalah tunggang menunggang ini penting.
Karena beberapa hari terakhir Jenderal Wiranto, Kapolri dan segala macam.
Kemudian secara keras mengatakan bahwa ini ada tangan-tangan internasional yang mengobok-obok, menunggangi eskalasi di Papua.
Ya, tadi sih ada pertanyaan soal apakah ini merupakan upaya yang diekskalasi untuk kepentingan sidang umum PBB 15 September mendatang gitu.
Pak Jokowi katakan bahwa nggak ada isu karena memasukkan agenda dalam PBB itu nggak mudah.
Vanuatu itu setiap saat dia ngomong di mimbar ya dia ngomong Papua.
Karena ya dia berharap Papua.
Bisa merangkul negara negara yang lain.
Tapi ketika kemarin kan juga ada presiden soal tertangkapnya 4 orang warga negara Australia kalau nggak salah ya.
Apakah ada pengaruh negara asing di sana?
Pak Jokowi sih nggak membantah ya.
Bahwa LSM yang terlibat.
Tapi itu dapur.
Dapur depan. Anda lihat gimana dapur depan, dapur belakang?
Apa namanya memanasnya di Papua ini gimana Mas Budi Setiarso?
Saya mungkin agak memilih normatif aja ya kalau soal Papua ini agak sensitif, berbahaya gitu.
Tapi kalau kita lihat memang kan yang tadi mungkin juga ditonjolkan concern Pak Jokowi terhadap Papua ini cukup besar kan.
Dia tadi menyebut berapa? 12 kali selama.
Dan apa namanya, anggarannya juga sangat besar katanya.
Pendapatan dari Freeport dan Bintuni yang tahun kemarin 26 miliar.
Sementara APBN untuk Papua itu sampai 90.
Artinya dia mengatakan bahwa pendekatan ke Papua yang diambil oleh Pak Jokowi ini adalah sebuah pendekatan yang dialogis, sosial gitu ya.
Tapi memang itu kan berbeda dengan situasi di lapangan.
Banyak juga pendekatan yang justru pendekatan keamanan.
Deploy tentara polisi yang sangat besar.
Bahkan Jenderal Wiranto mengatakan akan bilang mau mendeploy lebih banyak lagi tentara. Kalau kurang.
Kita tambah lagi kata Kapolri kan.
Jadi memang di sini ada satu tadi juga diakui juga ya.
Ada kontradiktif antara.
Membaca Jokowi dengan membaca Jakarta itu dua hal yang berbeda.
Ya, jadi statement bahwa ini.
Ada insubordinasi atau perbedaan visi?
Insubordinasi terlalu ekstrim gitu ya.
Ya kontradiktif lah.
Kontradiktif antara pendekatan dialog dan sosial yang di state oleh Pak Jokowi dan situasi di lapangan gitu.
Nah, ini gimana menyamakan ini menjadi PR.
Presiden terinformasi nggak dengan perbedaan?
Jadi bagaimana kemudian apa namanya, upaya-upaya yang dilakukan di tengah masyarakat itu kadang-kadang tidak seperti sesantai Pak Jokowi gitu yang naik motor terus menyapa, beli pisang, apa segala macam.
Dan itulah yang kemudian Pak Jokowi mengatakan mungkin masyarakat Papua nggak punya isu sama Jokowi itu.
Karena itulah kemudian Jokowi menang telak di Papua.
Tapi Papua membaca Jokowi dan Papua membaca Jakarta itu dua hal yang berbeda.
Jadi itu yang akan dicari jalan keluarnya.
Jadi ditekankan juga tadi sama Pak Jokowi sebenarnya upaya apa yang kurang.
Dari sisi budget sudah besar sekali gitu.
Dan kalau misalnya mau dibesar-besarkan soal infrastruktur, katanya ini bukan masalah infrastruktur.
Infrastruktur itu hanya memberikan akses.
Kepada pengurangan tingkat gizi buruk yang ada di Pegunungan Tengah misalnya.
Atau kemudian memudahkan BBM satu harga.
Kan itu semua dilakukan untuk Papua.
Dan sebelumnya kan tidak pernah harganya bisa melangit.
Dan kemudian sekarang ya terus apalagi yang jadi masalah gitu.
Mungkin ya mungkin kita coba tunggu aja ya.
Apakah katakanlah misalnya dalam hal yang sederhana itu pembatasan akses internet itu juga akan segera Sudah dicabut ya. Hari ini sudah dicabut.
Jadi kalau itu rasanya pelan pelan ya harus dikembalikan kepada apa yang disebut sebagai kebijakan lebih humanis, lebih dialog gitu kan.
Karena saya kira kalau semakin ditekan itu menurut saya kok justru potensi untuk lebih keras lagi di Papua. saya melihat ada
Ada dua ground yang berbeda ya antara dialog yang satu dengan dialog yang lain.
Pak Jokowi tadi juga meluruskan bahwa kalau.
Kita dialog hanya ada satu terminologi namanya otonomi khusus gitu.
Jangan pakai terminologi yang lain, kalau itu udah selesai.
Nggak akan mungkin kita bahas terkait dengan dialog gitu.
Nah, ini yang barangkali masih.
Tapi kan gini ya Bapak, ada ketakutan belakangan ini mengenai upaya referendum misalnya.
Sampai ujungnya disintegrasi, perhatian internasional masuk, kemudian internasional masuk ke sini.
Hal-hal seperti ini juga ditakutkan nggak atau menjadi
Concern nggak oleh presiden?
Atau bahkan presiden bilang ini peanuts gitu lah.
Ini hal yang tidak mungkin akan terjadi.
Dan kita berbeda kasusnya dengan apa yang terjadi pada Timor.
Ya, saya kira memang kalau kita belajar di peristiwa yang terakhir ini kan perlu.
Ini sebelum menjawab ke situ ya.
Ini kan awalnya sebenarnya kayak isu sebuah isu di Surabaya.
yang kemudian terlalu
Lambat melebar ke kota lain.
Dan kemudian berakhir ke Papua.
Bahkan Papua Barat yang umumnya relatif kondusif.
Kondusif, lebih aman.
Ikut bergolak juga di Sorong.
Bahkan toko roti favorit Bang Vito terbakar.
Jadi ini sebuah mungkin kecepatan bertindak yang kurang ya waktu itu.
Dan sekarang kemudian kalau jawabannya deploy tentara besar-besaran.
Saya nggak tahu apakah itu akan.
Apakah akan membantu mengatasi persoalan atau tidak.
Karena agak berbeda di Papua dan tempat tempat yang lain kan.
Isu itu sangat.
Karena seperti yang dikatakan Mas Bambang Harimurti tadi.
Mungkin bisa dicari ini ya.
Itu klipnya nanti bisa kita putarkan lagi ya.
Mungkin bisa dicari Pak Produser ya.
Kalau ada korban.
Bahwa kalau memang ada pelanggaran HAM berat, di situlah.
Jadi ada yang memancing.
Kalau kita tentara makin represi.
Itu justru akan memancing.
Masuk gitu ya.
Apakah sudah bisa diputarkan?
Oke, belum bisa diputarkan.
Tapi juga di-mention kan.
Artinya Pak Jokowi dan mungkin pemerintah secara umum juga paham apa yang terjadi dengan Timor Leste dan Santa Cruz gitu.
Walaupun anjaknya Timor Leste kan berbeda dengan apa namanya.
Pepera di Papua.
Papua udah selesai.
Dokumen dokumennya di PBB sudah selesai.
Sementara Timor Leste masih terus menjadi perdebatan sampai pada akhirnya lepas kan di dunia internasional.
Jadi sebenarnya isunya berbeda.
Berbeda. Kedaulatan itu udah mutlak punya merah putih.
Dan ada satu hal yang diungkapkan Mas Bambang Harimurti.
Ini kita kan takut referendum.
Apakah saya pernah tanya, apakah ini akan masih jauh dari referendum atau sudah dekat?
Indikasi yang paling mentereng kata beliau ini, kita dengarkan lagi analisanya.
Hanya satu celah dalam hukum internasional.
Pemerintah Indonesia melakukan pelanggaran HAM berat.
Jadi intervensi internasional itu sekarang hanya boleh kalau ada pelanggaran HAM berat.
Karena kedaulatan atas Papua itu sudah tidak dipermasalahkan secara hukum internasional.
Karena itu yang kita pegang.
Selama polisi dan TNI dan masyarakat kita tidak terprovokasi untuk melakukan pelanggaran HAM berat di Papua.
Tapi kalau saya jadi, dan ini pasti dilakukan.
Mereka yang ada di luar negeri berjuang untuk kemerdekaan Papua.
Pasti yang paling penting itu bagaimana memprovokasi terutama militer dan polisi Indonesia untuk melakukan pelanggaran HAM berat.
Di situ kemudian masuk celah.
Killing fieldnya itu di situ.
Saya cukup bangga juga lah bahwa kemarin polisi dan tentara nggak terlalu terpancing.
Saya nggak kebayang kalau di zaman Orba ini terjadinya nih.
Wah, itu udah disikat.
Dan itu justru masuk jebakan.
Ini menarik sekali.
Apakah Anda lihat?
Provokasi kan ada.
Mungkin kalau kata ada.
Dari internasional, LSM, bahkan tadi Bang Vito katakan ada beberapa warga negara asing yang ditangkap.
Tapi aparat kita terprovokasi nggak?
Pemerintah kita terprovokasi nggak untuk melakukan hal-hal yang.
So far sih enggak ya.
Artinya jatuh korban.
Kita juga kan ngelihat.
Membaca berita ada yang jatuh korban terkena panah dan lain sebagainya.
Polisi dan tentara berusaha untuk cooling down.
Tapi kan sekali lagi kalau misalnya deployment itu begitu besar.
Kita kan nggak tahu.
Kita kan selalu punya oknum, Budi.
Dalam satu kerumunan itu selalu ada oknum.
Begitu oknum bergerak.
Ada satu hal lagi menarik yang mungkin bisa menjadi gosip politik.
Gosip politik memang selalu menarik.
Adalah soal menteri-menteri ini.
Menteri ke depan atau kabarnya mau akan ada reshuffle kabinet.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Nah, bicara kabinet.
Ini detik.com lagi punya apa namanya?
Jelang resepsinya nih.
Untuk menyalurkan aspirasi masyarakat.
Detik membuat program Bantu Jokowi Cari Menteri.
Program ini berbentuk survei yang melibatkan para pembaca.
Untuk memilih tokoh-tokoh terbaik calon menteri Jokowi Maruf Amin.
Nama-nama yang masuk ke bursa kabinet versi pembaca Detik.
Akan disaring lagi oleh 10 anggota tim pakar bidang politik hukum.
Pembangunan manusia dan kebudayaan, ekonomi, serta kemaritiman.
Anggota Tim Pakar Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Refly Harun menjelaskan.
Metode yang digunakan yakni dengan mengkategorikan.
Nama-nama pilihan pembaca menjadi tiga bagian.
Setelahnya, masing-masing pakar menentukan tiga nama.
Sesuai kapabilitas, kredibilitas, dan akreditasi.
Memang kualitas dan popularitas itu kadang-kadang berhimpit.
Kalau kita menemukan kualitas dan popularitas itu menjadi satu.
Itu saya kira mudah.
Apalagi metode untuk menilainya kan cuma tiga saja.
Nah, biasanya untuk menentukan orang not recommended.
Itu jauh lebih gampang.
Karena biasanya kita lihat latar belakangnya cocok atau tidak jabatan itu.
Atau tidak itu kalau bagi saya pribadi memang tergantung tiga hal.
Pertama adalah apakah dia punya kapasitas untuk jabatan itu.
Yang kedua, apakah dia punya integritas atau tidak.
Yang ketiga, apakah dia cocok untuk jabatan itu.
Senada dengan Refli Harun, anggota tim pakar bidang ekonomi Bayu Krisnamurthi.
Fokus mencari sosok yang ahli di bidangnya.
Apalagi kondisi ekonomi Indonesia yang semakin berkembang.
Membutuhkan sosok yang memiliki kemampuan dan pengalaman di bidang tersebut.
Itu tidak ada konteksnya dengan umur.
Bisa saja yang muda tapi sudah berpengalaman di bidangnya.
Makanya tadi dia punya track record di bidangnya.
Jadi karena ekonomi Indonesia itu sudah mendekati advanced economics.
Gitu kan. Kita nih anggota G20, kita nomor 17, nomor 15, nomor 16 terbesar di dunia, dan sebagainya.
Kita nggak ekonomi sederhana yang bisa dilihat dengan mudah.
Tidak, ini membutuhkan kemampuan yang baik.
Dan caranya adalah dengan melihat apakah yang bersangkutan itu punya track record di bidangnya.
Pemimpin redaksi Detik.com, Alfito Deannova Ginting menjelaskan.
Program ini adalah wadah bagi masyarakat yang ingin berpartisipasi.
Dalam menentukan Menteri Kabinet Jokowi selanjutnya.
Ia berharap nama-nama yang akan diajukan nanti akan dipertimbangkan Presiden Jokowi.
Detik punya inisiatif ini semata-mata hanya berpikir bahwa selama ini.
Walaupun menteri dan penyusunan kabinet itu hak prerogatif presiden.
Tapi kebanyakan presiden lebih banyak berkomunikasi dengan kalangan elit gitu.
Nah, Detik berpikir bahwa kami punya potensi untuk bisa menjangkau manusia Indonesia lebih banyak.
Dan karena itu kenapa enggak Pak Jokowi juga mendengarkan suara dari akar rumput.
Karena itu kita sebut bantu Jokowi cari menteri.
Ini adalah inisiatif akar rumput sehingga publik bisa memberikan bantuan kepada Pak Jokowi.
Di pos-pos mana orang-orang yang tepat menurut mereka.
Program Bantu Jokowi Cari Menteri oleh Detik.com berlangsung sejak 12 Agustus 2019.
Selama satu pekan, para pembaca Detik dapat mengusulkan.
Nama-nama tokoh yang dinilai cocok untuk mengisi posisi menteri di Kabinet Jokowi Maruf.
Dengan restu Presiden Jokowi, program ini diteruskan hingga mengerucut ketiga nama.
Yang akan direkomendasikan ke Presiden.
Priscila Dauhan, Indra Raharja, Jakarta.
Kita bisa nyontek tadi itu nilai-nilai yang sudah ditimpakan.
Tapi update-nya gimana Bang Vito? Sudah terangkum belum nama-nama yang akan disodorkan ke publik?
Kita masih ngeberesin ya data cleansing lah ya istilahnya ya.
Kita rangkum semua.
Ini kan kemarin survei sudah.
Jadi prosesnya survei berlangsung, kemudian setelah itu kita pilih enam besar.
Enam besar itu bukan yang tertinggi, bukan hanya tertinggi, tapi juga yang menjadi buah diskusi tim pakar.
Enam terbesar itu akan kita pilih, diajukan kepada publik kembali dalam bentuk polling.
Oh, ada survei lagi.
Nah, sebagai catatan, 6 nama di pos tertentu itu menteri existing nggak ada.
Plus satu nama menteri existing.
Asumsinya adalah menteri existing tidak perlu lagi di polling karena dia dengan sendirinya masuk ke dalam nominasi menteri pos menteri tersebut.
Kenapa? Karena rasanya sih Pak Jokowi ketika bicara soal menteri tertentu gitu ya, kita sebut saja menteri kesehatan atau menteri tenaga kerja atau menteri.
Pasti nama menteri yang existing terlebih dahulu yang kemudian ada di.
Karena itu kita bentuknya nggak satu nama yang kita ajukan.
Tapi ada empat nama plus menteri existing.
Itu adalah apa namanya aspirasi dari publik yang kemudian.
Dan ini akan masih agak lumayan panjang bang prosesnya?
Kayaknya agak panjang.
Nah, kalau itu kodenya kalau detik.com sudah bilang bahwa ini kayaknya prosesnya masih lama, hari gini belum ada survei-survei lagi, kayaknya Presiden Jokowi juga kayaknya batal.
Saya sempat menanyakan langsung pada Jokowi.
Karena kita punya isu di situ, kita punya interest di situ ya.
Pak Jokowi apakah.
Kan awalnya Pak Jokowi waktu kita datang ke Bogor dan melaporkan acara ini, apa namanya, program ini.
Pak Jokowi kemungkinannya ada dua.
Bentuknya kalau misalnya di awal September bentuknya akan reshuffle.
Tapi kalau tidak, ya saya nggak akan melakukan di tengah-tengah September.
Karena buat apa tinggal satu bulan lagi, jadi setelah pelantikan baru saya akan sebutkan.
Naga-naganya kalau udah kayak begini.
Tadi saya tanya lagi, ini akhirnya putusannya kayak gimana?
bu diti arso nyatakan
Udah nyamber.
Oh kan udah disebutin sama.
Sama Instagram gitu.
Apa Instagram? Mas Buset gimana?
Kan di Instagramnya Pak Jokowi sudah mengatakan tunggu sampai 20 Oktober.
Oh, itu kode keras sekali ya. Berarti Detik masih bisa berselancar sedikit-sedikit ya.
Yang jelas kan panselnya sudah dibikin untuk menteri.
Tapi perspektif Anda gimana Mas Budi Setiarso? Apa yang membuat tarik menariknya ada di mana sekarang di kabinet kedua ini sebenarnya?
Kalau yang waktu itu kan.
Yang disebut Pak Jokowi ini sudah final, yang akan segera diumumkan secepatnya kalau perlu minggu depan.
Karena pasar pun sudah menunggu.
Yang semua orang bikin orang kaget, kelabakan semua, Bang Vito hampir.
Batalkan. Batalkan. Dan
Saya kira juga partai partai kemudian kaget juga kan karena mereka merasa belum.
Dan proses itu saya kira masih akan terus berjalan.
Barangkali ada tarik menarik.
Saya dapat jatah yang mana.
Mereka kan seperti yang saya selalu bilang, partai partai itu berebut pada pos yang basah ya.
Basah dalam sumber daya keuangan maupun sumber daya manusianya.
Jadi maksud saya basis konstituen.
Kementerian seperti Kementerian Pertanian, Kementerian Agama, Kementerian Desa, Kementerian Sosial.
Yang langsung dananya besar.
Dan menjangkau banyak.
Menjangkau banyak orang.
Mereka akan berebut.
Karena potensi mendapatkan suara di pemilu berikutnya itu menjadi lebih besar.
Makanya kita bisa pahami kalau PDI pengen masuk ke Kementerian Pertanian.
PKB pengen masuk ke Kementerian Pertanian juga.
Nggak mau ke tenaga kerja lagi karena tenaga kerja itu repot.
Tapi tidak memberikan benefit konstituen yang besar gitu.
Jadi kebijakan-kebijakan populis bisa lahir dari kementerian-kementerian ini ya.

Nggak ada calon presiden incumbent.
Jadi semua partai pasti akan memanfaatkan sumber daya baik keuangan maupun konstituen di setiap kementerian.
Jadi kalau sekarang kemudian final menjadi semifinal, saya kira proses itu mungkin masih berjalan. Gitu.
Jadi kita tunggu sampai 20 Oktober itu akan seru.
Pertanyaan prinsipil yang harus dijawab Bang Vito dan Mas Buset dalam ini pertanyaan terakhir.
Jadi harap singkat saja.
Presiden punya kemewahan yang lebih mewah nggak dibanding 5 tahun lalu atau beberapa bulan lalu, beberapa tahun lalu dalam menentukan kabinetnya sendiri?
Karena tahun 2014 kan Pak Jokowi hanya punya mungkin PDI.
PDI pun sahamnya terlalu besar.
Pak Jokowi terlalu kecil.
Yang pemegang saham utamanya kan Bu Mega.
Sekarang hampir mutlak memegang Golkar.
Memegang PDI juga mungkin sudah cukup besar sahamnya.
Dan dia sebenarnya punya keleluasaan untuk memilih yang tepat gitu.
Karena itu saya selalu berharap pos-pos yang strategik itu jangan diisi oleh pemegang saham yang baru ini.
Gitu. Jadi kayak kejaksaan, menteri keuangan.
Jadi infrastruktur politiknya sudah berbeda dibanding 5 tahun lalu.
Bang Vito terakhir singkat saja bang.
Kalau punya keleluasaan harusnya bisa lebih cepat ya.
Kalau dijanjikan seperti waktu itu saya nggak ikut gitu ya.
Ini udah final akan diumumkan.
Seharusnya kalau misalnya punya keleluasaan, punya kemewahan ya istilah Budi ya.
Harusnya bisa lebih cepat.
Artinya kemewahan itu belum semewah yang kita bayangkan?
Kalau punya kemewahan harusnya bisa lebih cepat.
Cukup sampai situ saja biar Anda interpretasikan sendiri.
Terima kasih Mas Budi, terima kasih Bang Vito atas perbincangannya.
Menarik sekali, biar Anda yang kami hanya menyajikan masakan.
Anda yang menafsirkan kira-kira masakan.
Kode ya.
Silahkan Anda menangkap kode-kode ini.
Demikianlah demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.